Merubah sistem pemilu yang terbuka menjadi tertutup.
Angket ini kan bagian dari evaluasi struktural.
Yang kira-kira sistem pemilu kita dalam rangka penyempurnaan undang-undang harus kita evaluasi.
Jadi tidak usah alergi dengan angket.
Karena catatan-catatan perjalanan pemilu itu bisa kita dokumentasikan secara resmi melalui angket.
Sehingga kita tidak mengulang lagi kegagalan.
Atau kesalahan dalam pelaksanaan demokrasi perwakilan ini.
Sekarang aja tuntutan yang paling masif adalah
Merubah sistem pemilu yang terbuka menjadi tertutup.
Yang rakyat disuguhi dengan persaingan uang.
Kita rubah persaingan gagasan.
Bersyukur PKB masih bisa ketemu konstituen yang militan, yang loyal, yang memiliki.
Komitmen kultural ya di kalangan PKB.
Sehingga tidak mahal dalam pelaksanaan pemilu.
Tapi ke depan apa bisa bertahan? Saya tidak bisa membayangkan.
Karena itu angket mutlak supaya mengingatkan kepada pembuat undang-undang sendiri.
Agar kita tidak abai.
Sampai hari ini aja masih ada jual beli suara hasil pemilu antar partai.
Yang harus kita cari sistem kontrol yang lebih efektif.
Satu-satunya jalan memang melalui angket.
Kalau melalui perubahan undang-undang kadang-kadang kita lupa.
Ini sudah kita ulangi lagi kegagalan 2019 yang sangat pragmatis.
Pilkada-pilkada yang sangat pragmatis, tidak ada solusi.
Tapi PKB yakin akan mulus, Gus, kan Pak Ganjar bilangnya nggak akan mulus, ada hambatan-hambatan.
Kita juga nggak tahu ya nanti kayak apa.
Tapi yang jelas tanggung jawab sejarah kita.
Mengharuskan kita harus memulai untuk evaluasi semua sistem ini dengan angket DPR.
Artinya PKB mendorong angket ya?
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program.
Program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.